Menteri Pertahanan Prabowo Subianto mengaku ada perbincangan terkait politik saat bertemu Presiden Jokowi di Istana Kepresidenan Jakarta, Senin sore.
Namun Prabowo enggan merinci rencana masa depannya yang dibahas dengan Jokowi.
Hal ini disampaikan Prabowo usai bertemu Jokowi di Istana Kepresidenan Jakarta, Senin sore.
Prabowo mengatakan topik yang dibicarakan tak hanya soal politik, tapi juga kebijakan luar negeri.
Prabowo mengatakan Indonesia tetap berada pada posisi yang sama terkait konflik Rusia dan Ukraina.
Indonesia terus berupaya menjadi penengah. Kita cermati perkembangan di Ukraina secara rinci, ya. Keadaannya cepat berubah. Juga saya harus juga nanti membuat laporan yang lebih rinci. Tadi nggak sempat karena hanya sebentar, karena begitu banyak negara, ya, negara terutama.
Terutama di Afrika yang minta Indonesia untuk membantu melatih tentaranya.
Dan saya kira ini nanti akan kita tindak lanjuti juga.